Daftar berangkat haji tahun ini. Salah
Kalau saya sih apa ya, harus bikin, memang susah sampai bikin susah pilihan.
Tapi di bagian dalamnya, waduh, penuh banget sama vla atau krim vlanya ini yang benar-benar melimpah.
Sulit untuk mendapatkan Bitcoin yang berarti demand-nya tinggi, supply-nya terbatas nih gitu.
Terus yang dari awal, misalkan Ginting ya usaha perjuangannya mungkin cukup disayangkan.
Berarti sekarang tuh SMP atau SMA sih? Atau udah naik SMA sih lu sekarang?
Jadi apabila terjadi isu dan fraud, semua pembelian yang terjadi di dalam platform pasti diantisipasi dalam waktu 1 kali 24 jam. Gitu.
Ya, jadi putusan itu kan memang satu-satunya alasan yang menyebabkan putusan Mahkamah Konstitusi itu void ab initio atau batal demi hukum itu adalah.
Aktivitas masyarakat di sana sangat berhubungan erat dengan wilayah-wilayah Jabodetabek lain.
Apakah pihak pemerintah sudah berdiskusi dengan Kadin?